Perasaan ini sakit sekali ya Allah.
Tapi Engkau ya Allah, Engkau yang Maha Kuasa ya Allah.
Engkau yang Maha Kuasa, ya Allah. Jadi berilah hamba kekuatan, ya Allah, untuk menahan segala rasa sakit.
Ini ya Allah. Bantulah hamba ya Allah. Amin. Amin.
Kalau dia tuh gak suka sama si Robi.
Emak jadi kasihan sama lu, Rob.
Roh nggak setuju Rumana jadi adik iparnya Roh.
Karena ulah orang tuanya.
Tapi setelah Roh lihat penolakannya Rumana terhadap Robi.
Rum juga jadi gak tega, Mak.
Bener-bener roh gak tega.
Gue juga kagak tega.
Udah deh, Mak.
Ini emang udah rencana dari Allah.
Dengan ikhlas dan ridho.
Mungkin emang ini jalan terbaik.
Yang dikasih Allah buat kita.
Atau si Maimunahnya sendiri.
Gue kagak begitu kaget.
Kok ini si Rumana sendiri yang ngomong.
Di depan si Robinya.
Gimana perasaannya si Robi ya Allah.
Mak, kalau menurut Sulam nih.
Ini semua emang udah rencana dari Allah.
Emang udah garisnya begitu.
Soal rejeki umpamanya.
Gak mungkin tuh malaikat Mikail.
Salah mau ngasih rezeki ke kita.
Eh, turunnya ke Mang Ojo.
Mungkin, Mak.
Nggak mungkin tuh.
Malaikat Ijroil mau nyabut nyawa Sulam.
Eh, yang dicabut nyawanya Kardun.
Gak mungkin, Mak.
Nah, begitu juga soal perjodohan.
Udah diciptain nih semuanya.
Cinta setengah mati sama Rumana.
Tapi kalau Allah bilang kagak.
Mau dibilang apa?
Iya bener tuh, Lam.
Sebenarnya kalau ncing lihat sih.
Si Robi itu kayaknya bener-bener cinta banget sama Rumana.
Biar katanya udah putus.
Dia itu masih punya keyakinan bakal bisa balik lagi.
Eh, tapi kenyataannya jauh.

eh tapi kenyataannya jauh ya dari harapan
Benar kata orang bijak.

Kalau punya hati itu.
Jangan diangkat tinggi tinggi.
Ntar kalau jatuh sakit.
Kalau soal Jesse, gue ngerti.
Gue.
Keputusan si Rumana itu yang kagak gue ngerti.
Kok dia bisa-bisanya sih?
Kayak begitu coba?
Kalau menurut Sulam.
Anak.

Yang pertama, ya karena emang keinginan rumana sendiri.

Rumana ini dapet tekanan dari orang tuanya.
kalau misalnya yang keduanya gimana tuh
Misalnya yang keduanya gimana?
Padahal kan Rumana cinta banget tuh.
Tapi kenapa dia nolak lamaran Robi ya?
Gue sih tahu kalau Rumana emang.
Maaf nih, udah ada perjanjian gue.
Jadi gua kagak bisa cerita sama lo, bro.
Yah, dia bengong, friend.
Kesambet dari mana?
Manusia aja nggak ada yang berani sama gue, bro.
Apalagi setan yang lewat.
Iya ya, setan masa kesambet setan.
Oh, lo sih.
Kalau dia.
Duda beranak dua, gua kagak yakin.
Ngajak si Rumana buat tirakat.
Nah, terus gua bawa tuh.
Ke rumah teman gue yang lama, yang sekarang.
Jadi guru spiritual terkenal.
Oh, ponakannya lu tuh.
Nah, gue tuh kepengen.
Rumana diterawang gimana masa depannya.
Jelas siapa kagak.
Yang datang tuh pejabat-pejabat.
Pada minta naik angkat.
Artis-artis pada datang.
Ada yang minta jodoh, ada yang minta rezeki, macem macem deh.
Bayarannya lo mau tahu?
Nah, si Rumana ini gratis.
Eh, dia bilang musyrik.
Si Pren kagak ngerti ye.
Lah gua aja yang banyak dosa kagak mau.
Kayak begitu musrik.
Tahu nggak, friend?
Musrik itu perbuatan dosa yang kagak dimaafin sama Allah.
Lah, si Rum kan kuliahnya di Cairo.
Belajar agamanya juga tinggi.
Nah, jadi dalil-dalil agamanya itu.
Udah pas, udah mantap.
Yang berangkat ke Kaledonia.
Cuma urusan bisnis doang.
Terus lo kenapa di sini?
Nah, lo kerja kagak.
Nah, ini dia nih yang harus dilurusin.
Aye di mari bukan numpang, eh.
Aye punya warisan di sini.
Nah, ini yang didiemin lama-lama.
Berlarut-larut jadi ada kesalahpahaman.
Emang sih waktu babi meninggal.
Aye kagak di mari.
Jadi nggak ada komunikasi.
Nah, yang jadi masalah tuh.
Jatah warisan ayah belum dibagi-bagi sampai sekarang.
Wah, rugi banyak dong lo, Bro.
Bukan cuma rugi aja.
Ayah merasa dijolimin.
Wah, gila tuh si Muhyiddin tuh.
Lo tagih, apa gue yang nagih nih?
Ah, kagak usah.
Biarin aja. Aye itu orang yang cinta.
Damai-damai. Biarin.
Lame-lame juga ntar ketahuan sendiri.
Pasrahkan segala urusanku kepadamu.
Kalau memang Rumana bukan jodohku.
Hamba mohon ya Allah.
Ikhlaskan hati ini, ya Allah.
Ikhlaskan hati ini ya Allah.
Ikhlaskan hati ini ya Allah.
Engkau tahu ya Allah.
Perasaan ini sakit sekali.
Tapi Engkau ya Allah.
Engkau yang Maha Kuasa, ya Allah.
Engkau yang Maha Kuasa, ya Allah.
Jadi berilah hamba kekuatan ya Allah.
Segala rasa sakit ini, ya Allah.
Bantulah hamba ya Allah. Amin. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin.